Koalisi empat partai pengusung pasangan Agus Harimurti Silviana Murni memastikan Partai Demokrat mengetuai struktur tim pemenangan.
Ketua DPD Partai Demokrat DKI Nahrawi Ramli ditunjuk sebagai ketua tim pemenangan.
Susunan tim pemenangan Agus Silvi rencananya akan diumumkan Selasa esok saat mendaftarkannya secara resmi ke KPU DKI.
Esok merupakan batas akhir bakal calon pasangan Pilgub DKI menyerahkan seluruh syarat pendaftaran.
Dalam pemenangan nanti, Poros Cikeas juga memastikan Ketua Umum Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono juga akan berperan aktif pada masa kampanye.